Mel ya. Dan mereka itu jadian karena terpaksa. Sekarang gini aja, gue tanya sama lo. Lo sendiri suka kan sama si Mel?
Lo tenang ya.
Gue emang belum nemu gimana caranya bantuin lo, Put.
Tapi lo jangan takut.
Gue janji, gue akan selalu berusaha.
Gue juga akan terus berusaha, Ki.
Demi ibu, gue harus berani ngadepin semua ini.
Udah dong, udah ya.
Nggak boleh nangis.
Kenapa sih lo selalu belain pangeran?
Yang selalu nyamperin.
Putri diem diem kayak begini.
Kondisinya jelas lagi kayak begini, Ta.
Kok lo jadi baper sih?
Gue gak ngerti sama kalian berdua.
Terutama sama lu.
Maksud lo apa tadi siang nge-share di grup?
Soal informasi, Putri dicabut beasiswanya dari kampus.
Biar apa, Tak?
Biar pangeran tahu.
Kita sama-sama tahu lah ya.
Pangeran sama Putri itu udah kayak Tom and Jerry kan?
Tapi sebenarnya, Ji.
Mereka berdua tuh ada rasa.
Maksud lu di antara pangeran sama putri ada perasaan?
Kok lu jadi ngegas?
Pangeran sama Putri ada perasaan.
Jelas gue gak suka kalau pangeran ada perasaan sama Putri.
Karena artinya pangeran.
Udah berkhianat dari Mel.
Bentar, bentar, bentar.
Eh, pangeran itu dari awal gak pernah cinta sama si Mel ya.
Dan mereka itu jadian karena terpaksa.
Lo sendiri.
Gue ke sini karena gue khawatir sama lo, usus goreng.
Udah ada orang lain yang bisa nenangin lo.
Dan gue gak berhak cemburu.
kita berdua kan emang nggak punya hubungan apa apa
Saya bisa ngerti perasaan Pak Remon.
Jangan biarkan amarah Pak Remon itu membutakan hati Pak Remon.
Tapi perempuan itu, Bu.
Sudah bikin penderitaan bagi anak saya, Bu.
Saya berjanji, Bu.
Saya akan hancurkan hidupnya, Bu.
Saya akan bikin dia menderita, Bu.
Tolong jangan buru-buru menyalahkan orang, Pak.
Bapak harus melihat masalah itu dari berbagai sisi.
Supaya bapak nggak salah paham.
Harusnya memang begitu, Bu.
Tapi jujur saya tidak bisa, Bu.
Perasaan saya sudah terlanjur tidak karuan.
Melihat penderitaan anak saya yang harus ditanggung oleh dia, Bu.
Saya ikut prihatin ya, Pak.
Pak Remon sabar ya.
Kalau Pak Remon nggak keberatan.
Apa saya boleh datang untuk menjenguk anak Bapak?
Ini yang aku tunggu-tunggu.
Ibu Nawang mulai menaruh perhatian sama aku.
Aku senang banget.
Kalau Bu Nawang datang ke rumah.
Gimana caranya ngenalin Bu Nawang ke Mel ya?
Aku takut Mel marah, curiga.
Kalau aku ada perasaan lebih ke Bu Nawang.
Gue jadi penasaran.
Mumpung Daddy lagi liat ke sana.
Gue bisa bebas jalan tanpa harus pura-pura buta.
Gak.
Apa yang dilakuin sama pangeran sekarang?
Dia tetap gak bisa menghargai Mel, padahal Mel cinta mati sama dia.
Eh, asal lo tau ya.
Itu karena musibah, Ji.
Jadi lo gak usah nyudutin pangeran.
Lu masih bisa bilang ini musibah?
Padahal jelas, Tak.
Mel buta gara-gara pangeran udah jelas.
Mentang-mentang lu bucinan sama si Mel.
Lo bisa lihat sendiri.
Setiap kali yang cari masalah siapa?
Setiap kali bikin repot kita siapa?
Dan kalau Mel dalam bahaya.
Kalau Mel dalam musibah.
Itu bukan salah pangeran.
Karena gue tahu sahabat gue sendiri kayak gimana.
Dan sejelek-jeleknya pangeran.
Dia gak bakal tega buat nyakitin Mel.
Semua yang terjadi sama Mel gara-gara kecerobohannya dia.
Secara nggak langsung lo mau bilang kalau ini semua kesalahannya Mel.
Berani lo nyalahin Mel?
Gue sama sekali gak ada nyalahin Mel.
Jangan buta kayak gini.
Kita sahabatan bertiga tuh udah lama.
Jadi wajar kalau di antara kita saling ngingetin, Ji.
Setau gue gak ada tuh sahabat yang nyalahin temennya sendiri.
Gak ada tuh sahabat yang pilih kasih.
nggak ada tuh
Selama ini lu selalu membelain pangeran.
Di mata lu selalu gue yang salah.
Gak ada sahabat kayak gitu, Tak.
Cetek tau gak sih pemikiran.

sampai jumpa lagi
emang pikiran gue cetek
Terus mau
Lo.
aku mau nolak
aku mau nolak
aku mau nolak
aku mau nolak
aku mau nolak
aku mau nolak
Tapi.
Aku nggak boleh.
Mungkin ini udah waktunya aku terbuka.
Biar Mel juga bisa nerima Bu Nawang.
Dengan senang hati, Bu.
Kalau ibu mau jenguk anak saya.
Nanti saya telepon lagi ya.
Hani, kok kamu keluar kamar?
Kenapa kamu keluar sendiri sih?
Itu tadi siapa?
Siapa yang mau jengukin aku?
Oh, itu teman kerja Daddy.
Dia rencananya pengen jenguk kamu ke rumah nanti.
Karena aku sendiri masih bingung.
Gimana jelasin semua ini ke Mel?
Batu bata.
suaranya luar biasa
aku sudah berhenti
aku mau pergi ke rumah
aku berhenti bu